Badannya Pak Ustadz panas.
Ya udah sebentar saya periksa dulu ya Pak Ustadz. Iya.
Ini kuncinya, Mak. Nene, ayo tuh maceng.
Om Aceh jangan ditegur.
Dia musuh kita tuh.
Ya bagus atuh, Mak.
Biar si pedut gak ada teman sombong lagi.
Aceng teh pamit ya, Mak ya.
Mau ke rumah aku sebentar.
Ah, kamu mah, Ceng.
Orang-orang pulang sekolah ngurus anak.
Tapi kalau kamu pulang jemput Edward.
Aceh nanti pasti berubah, Mak.
Aceng mau ke rumah Akum dulu karena ada perlu pisan, Mak.
Ya, sebentar aja.
Bye.
Sebentar lagi Bu Guru Yola datang, sayang.
Jeniper nggak mau ditinggal, Pa.
Papa temani Jennifer belajar.
Kan papa udah gak sekolah.
Jadi nggak boleh ikutan belajar.

Yola mau pisahin Jennifer dari papa.
Papa cuma main ke rumah Om Akum kok.
Papa nggak ke mana mana.
Makan dulu.
Kenapa perhiasannya tidak dipakai?
Dipakai atuh semuanya.
Yang kecil aja ya.
Kenapa yang kecil atuh?
Pakai aja semuanya yang besar-besar.
Kalau pakai yang kecil nanti nggak ada yang lihat atuh.
Kalau yang besar nanti jatuh.
Ya diikat yang kencang, yang kuat ikatnya gitu. Ya.
Tuh, kayak punya papa nih.
Kalau jatuh terus hilang gimana?
Tapi pakai yang kecil aja ya.
Bapak, Febri.
Bantunya.
Ini pekerjaan Bapak, kamu tidak usah bantu-bantu.
Udah kamu ke sana.
Masa semuanya Bapak yang ngerjain?
Ini memang sudah tugas Bapak.
Itu teman kamu sebentar lagi datang.
Sana ke depan.
Kamu jangan sampai terpengaruh sama Claudianya.
Jawab atuh, jangan senyum aja.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Kamu teh kemarin ke mana aja sih?
Kemarin itu Akang seperti orang yang hidup tanpa tujuan.
Kok gombal-gombal terus sih?
Kamu gak kangen ya sama Kang Aceng ya?
Eh, Mas Suha mau belanja apa?
Kang Aceng teh mau ngopi?
Ya mau deh.
Sebentar ya, Kang.
Ya, jangan lama ya.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Silahkan masuk atuh, Bu.
Terima kasih, Pak Idoy.
Papa di sini aja.
Sayang, kamu kan mau belajar.
Papa nggak boleh ganggu.
Papa cuma mau main ke rumah Om Akum aja kok.
Kamu belajar sama Bu Guru Yola ya.
Silahkan masuk, Bu Guru.
Iya, Pak Ustadz.
Kebetulan Bu Dokter datang.
Badan saya meriang, rasanya tidak karuan.
Badannya Pak Ustadz panas. Iya.
Panas. Panas. Ya udah sebentar saya periksa dulu ya Pak Ustadz. Iya, iya.
tarik nafas lagi